Masih dari Kota Surabaya, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Surabaya.
Menggandeng sejumlah komunitas untuk mengecat sektor perdagangan di kawasan Jalan Panggung, Surabaya.
Nantinya kawasan kota tua tersebut akan menjadi destinasi wisata baru.
Beginilah suasana kota tua di kawasan Jalan Panggung Surabaya Sabtu pagi.
Pemerintah kota melalui Dinas Kebudayaan dan Pariwisata.
Menggandeng sejumlah komunitas untuk beramai-ramai mengecat kawasan dengan tema warna-warni.
Nantinya kawasan menyimpan kisah zaman penjajahan ini akan menjadi destinasi wisata baru.
Wisatawan lokal maupun asing yang biasanya turun dari kapal pesiar.
Saat bersandar di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, bisa menyusuri kawasan kota tua ini.
Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Surabaya, Antik Sugiharti mengatakan,
Saat pagi dan siang, kawasan Jalan Panggung dipergunakan warga untuk berjualan.
Karena lokasi ini merupakan sektor perdagangan.
Namun pada sore dan malam hari, kawasan ini bisa jadi wisata swafoto.
Dengan perpaduan warna-warni bangunan yang sudah dicat ulang. Ini kan memang.
Sementara itu, langkah pemerintah untuk menjadikan Jalan Panggung.
Sebagai destinasi wisata baru di Surabaya, mendapat sambutan hangat dari warga sekitar.
Warga berharap nantinya ada penataan khusus.
Untuk parkir kendaraan bagi wisatawan. Ini Pak ya? Menu ya bagus, terima kasih banyak. Cuman pengaturan parkir ini semrawut. Oh gitu Pak ya. Panggung semrawut, pasar semrawut, harus ditertibkan seperti dulu.
Destinasi wisata baru ini diharapkan dapat melestarikan sejarah kota tua di Surabaya.
Juga mampu meningkatkan perekonomian warga sekitar.